Selain terkenal dengan wisata alamnya, Kabupaten Mojokerto juga mempunyai objek wisata baru bagi anak-anak.
Wisata Taman Kelinci namanya.
Di tempat ini, pengunjung dapat mengajak anak-anak bermain bersama kelinci sekaligus sebagai wahana edukasi untuk mengenalkan hewan pengerat sejak dini.
wisata taman kelinci
Wisata Taman Kelinci ini terdapat di Desa Padusan, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Tepatnya berada 100 meter sebelum pemandian air panas Padusan.
Untuk mencapainya cukup mudah.
Setelah memarkir sepeda motor atau mobil, pengunjung cukup berjalan kaki sebentar menyusuri pematang sawah menuju wisata Taman Kelinci.
Uniknya, tiket masuk sebesar
Rp10.000 akan diganti dengan satu ikat wortel.
Di dalam lokasi seluas setengah hektar ini, pengunjung dapat bebas bermain dengan ratusan ekor kelinci sambil memberi mereka wortel sebagai makanan kesukaan kelinci.
Berbagai jenis kelinci dari berbagai negara ada di Taman Wisata Kelinci.
Di antaranya DAT, Netherland Park, Anggora, Love, dan kelinci jenis lokal.
Dengan koleksi beragam kelinci yang jinak, wisata ini cocok untuk anak.
Anak utamanya usia 3 hingga 8 tahun.
Selain dapat bermain, juga sekaligus untuk edukasi mengenalkan jenis hewan jinak kepada anak.
Umur-umur segini ya, kita kan mulai kenalin binatang gitu. Kecil-kecil, apa mulai dari yang kecil-kecil aja.
Terus kebetulan tadi lewat, kan setahu saya ini cuma kebun stroberi, terus kok itu ada taman kelinci.
Ya udah kita mampir sini terus lihat-lihat.
Sejak berdiri tahun 2016 lalu.
Wisata Taman Kelinci selalu penuh pengunjung pada akhir pekan dan hari libur.
Rata rata pengunjung yang datang dari luar Mojokerto seperti Surabaya, Sidoarjo, Jombang, hingga Pasuruan.
Wisata kelinci ini mereka bisa, pengunjung bisa bermain bersama kelinci, terus ngasih makan kelinci, terus bisa gendong-gendong kelinci lah, Pak.
Bagi Anda yang ingin mengajak buah hati Anda berwisata sekaligus belajar mengenal hewan.
Wisata Taman Kelinci bisa menjadi pilihan di libur akhir pekan Anda.